Sementara pemerintah Kota Surabaya akan memberikan sanksi kepada PNS yang terlambat masuk kerja selama bulan Ramadan.
Sanksi diberikan mulai dari pemotongan tunjangan kinerja daerah hingga pemecatan.
Sejumlah PNS Pemkot Surabaya terlihat tiduran dan istirahat di serambi masjid dekat komplek Balai Kota saat puasa pertama siang kemarin.
Meski demikian, istirahat para PNS itu dilakukan saat jam kerja.
Pada bulan Ramadan, jadwal kerja PNS Pemkot Surabaya memang berubah.
Hari biasa PNS masuk mulai pukul 7.30 hingga pukul 4 sore.
Sedang pada Ramadan, jam kerjanya lebih singkat, masuk pukul 8 pagi hingga pukul 3 sore.
Terkait perubahan jam kerja ini, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini akan memberikan sanksi kepada PNS yang terlambat masuk kerja.
Beberapa sanksi yang diberikan di antaranya pemotongan.
Potongan tunjangan kinerja daerah yang nantinya diakumulasikan hingga berupa pemecatan.
Mulai jam 8 masuk sampai jam 3 sore.
Jadi apa namanya, kurang 1 jam ya, berkurang 1 jam.
Jadi banyak yang udah tak tindak karena apa namanya, ada yang jamnya kurang gitu.
Banyak udah tak tindak.
Itu nanti kan kumulasi dari itu.
Wali kota berharap perubahan jam kerja yang lebih singkat saat bulan Ramadan ini tidak akan berdampak apa pun terhadap pelayanan PNS pada warga Surabaya.
Para PNS juga diminta tidak mengurangi kinerja mereka selama bulan puasa ini.
Wahyu Pratama, Surabaya.